Rancangan Undang-Undang Perlindungan Pekerja Rumah Tangga hadir untuk mewujudkan perlindungan terhadap pekerja rumah tangga.
Sebagai bagian dari upaya menegakkan prinsip hak asasi manusia.
Untuk mengawal pengesahan RUU PPRT, pemerintah akan mendorong komitmen bersama dan kerja-kerja politik dengan DPR dan masyarakat sipil.
Selain itu, gugus tugas percepatan pembahasan RUU PPRT ini juga harus segera memetakan langkah.
Dan strategi yang harus dilakukan selanjutnya terkait siapa yang harus berbuat apa.
Sudah bersama saya melalui sambungan virtual Siti Ruhaini Zuhayatin, tenaga ahli utama kantor staf Presiden.
Selamat pagi Ibu Ruhaini, terima kasih sudah bergabung bersama kami, Bu.
Selamat pagi, Mas Yuda.
Ya Bu, mengenai rancangan Undang-Undang Perlindungan Pekerja Rumah Tangga, sudah melalui jalan panjang.
Kalau berdasarkan riset yang saya baca bahkan dari tahun 2004 ya Bu untuk menjadi undang-undang.
Apa yang membuat RUU ini berliku dan melalui jalan panjang?
Terima kasih Mas Yuda, selamat pagi pemirsa.
Jadi kita perlu harus melihat secara komprehensif masalah undang-undang ini.
Dan tentu kita sudah tahu ini hampir 18 tahun ya, sudah 18 tahun memang undang-undang terus dibahas dan terus mencari titik temu.
Persoalan yang mendasar adalah memang fenomena tentang kerja rumah tangga ini adalah.
Satu pekerjaan yang sangat beragam, dari satu kultur dan dari kultur yang lain, dari satu tempat dengan tempat yang lain.
Kemudian juga dari satu sistem dengan sistem yang lain.
Jadi memang kompleksitas dari bermacam-macamnya untuk pekerjaan rumah tangga ini, pekerja rumah tangga inilah yang kemudian membuat pembahasan itu.
Sangat panjang. Ya.
Jadi ada yang kemudian disebut sebagai pekerjaan yang bersifat kultural.
Tetapi juga ada kepentingan bahwa karena ini satu pekerjaan maka harus ada formal equality.
Jadi inilah yang terus menerus mencarikan titik temu meskipun memang sangat panjang dan kita juga mengerti bahwa.
Di sana sini.
Pekerja rumah tangga ini juga menyangkut masalah.
Bendungan, kemudian juga banyak kampung juga yang kita.
Yang kita dapatkan dari.
Rumah tangga ini.
Kompleks inilah yang terus mencarikan titik temu, Mas.
Satu titik masa tahun ini.
Baik teman-teman di DPR.
Dari masyarakat sipil.
Dan juga kami.
Kalau kita di
Kantor Staf Presiden sebagai.
Sebagai lembaga atau unit.
Ini merasa bahwa inilah waktunya.
Bahkan Bapak Presiden memberikan komitmen.
Memang kompleksitas ini harus segera diselesaikan dengan tentu saja mengakomodir.
Beberapa hal yang tadi sudah saya sebut.
Itu, Mas Yuda.
Intinya di situ mengapa itu menjadi berlarut-larut.
Tapi kalau kita bicara mengenai urgensinya.
Adalah mengenai perlindungan dari para pekerja rumah tangga, Bu.
Data dari ILO sendiri, pekerja rumah tangga di
Indonesia itu.
84%.
Dan mereka adalah.
Kalangan yang rentan terjadi domestic violence.
Dan kehilangan hak hak mereka.
Lalu bagaimana RUU PPRT ini dapat memberikan perlindungan, Bu?
Terhadap para pekerja rumah tangga?
Dengan keluarga yang beruntung, ada juga tetangga, ya, ada.

ada keluarga yang mungkin kurang beruntung
Inilah yang
ada juga tetangga
Lakukan.
jadi sebetulnya kompleksitas inilah
yang juga membutuhkan
satu pemikiran bagaimana untuk perlindungannya
Ketika kita membicarakan masalah.
Undang-Undang Perlindungan Pekerja Rumah Tangga ini.
Yang pertama adalah.
Bagaimana kita coba untuk
Terhadap pekerja rumah tangga ini.
Ada pengakuan sosial.
Ada pengakuan spesifik.
Bahwa pekerja rumah tangga itu.
Adalah sebuah pekerjaan.
Kemudian yang kedua adalah.
Jadi undang-undang ini juga dimaksudkan.
Tanda kutip rekayasa yang positif gitu.
Pekerja rumah tangga ini.
Adalah sebuah jadwal pekerjaan.
Ya. Nah, inilah kerumitannya.
Karena ada juga.
Kemudian di dalam.
Siapa pun yang kemudian yang masuk.
Di dalam rumah kita ini.
Bisa bekerja, tetapi dia saudara.
Nah, kerumitan inilah yang kemudian.
Kita ingin membuat satu.
Proses rekayasa yang positif.
Dengan pekerja rumah tangga yang mana ya.
Itu memang kekerabatan ya. Nah, oleh
Titik temunya adalah bahwa.
Yang akan diatur dalam.
Pekerja rumah tangga ini adalah yang
Yang memang di situ ada.
lembaga yang merekrut.
Kemudian penggunanya itu.
Terjadi itu.
Di situ dapat.
Disepakati atau dapat.
Mana yang menjadi kewajiban dan hal-hal.
Mana yang dari.
Baik itu pekerja ataupun.
Juga yang mempekerjakan.
Nah, di situlah sebetulnya undang-undang ini.
Satu upaya.
Engineering. Dan yang selanjutnya.
Adalah apa yang kita sebut sebagai.
Mas Gibran mengatakan bahwa.
Ini adalah proses proteksi.
Kita juga mempunyai perangkat-perangkat hukum yang
Pekerja rumah tangga. Jadi sebetulnya.
Sepenuhnya bisa mengalami kekosongan hukum.
Yang ada di KUHP yang.
Ada undang-undang PKDRT, perlindungan.
Anak dan lain sebagainya. Tetapi.
Memang perlu juga kita.
Undang-Undang Perlindungan Pekerja Rumah.
Dan penting.
Semata-mata tadi.
Masalah proteksi.
pemerintah indonesia melakukan
Teman-teman yang.
Bekerja.
Sektor rumah tangga seluas.
Bu Ruhaini, tadi yang menarik adalah bahwa.
Ini menjadi suatu guidance ataupun.
Referensi ya terhadap.
Pekerja tidak hanya dalam negeri tapi juga.
Luar negeri. Yang menarik tadi mengenai bagaimana.
Memberdayakan dari pihak-pihak yang terkait.
Terutama penyalur ART ini pastinya ya.
Tadi yang menarik mengenai.
Hukum ini ataupun undang-undang ini bisa.
Juga memberikan pemahaman.
Terhadap penyalur tenaga kerja.
Rumahan di domestik Indonesia sendiri.
Kemudian juga perlindungan hukum.
Seperti apa nih Bu mekanisme dan teknisnya?
Kemajuan.
tadi saya sebut sebagai social engineering ya
itu misalnya begini
kita sekarang ini sudah ada
Tangga ya. Kemudian.

diperhaluskan menjadi asisten rumah tangga
Social engineering yang dilakukan.
Oleh undang-undang ini adalah.
Bergeser dari asisten rumah tangga menjadi.
Pekerja rumah tangga. Itu salah satu.
Bahwa ini akan menjadi.
Membela teman-teman kita yang ada di.
Di luar negeri itu.
Cukup penting ya, karena sering kali.
Receiving country itu adalah mengatakan.
Mana referensi undang-undang di
Negaramu, kira-kira begitu ya. Jadi
Itu memang urgensinya ada di situ.
Nah, untuk masalah proteksinya.
Ini undang-undang ini memang.
Pertama yang paling ditekankan adalah.
Pelindungan kedua belah pihak ya.
Pekerja rumah tangganya dan juga.
Mereka yang mempekerjakan. Dua-duanya.
Di dalam undang-undang ini.
Untuk mengantisipasi hal-hal yang
Nantinya tidak ada lagi misalnya.
Pekerja rumah tangga yang itu sifatnya.
Kemudian tidak dipenuhi hak haknya.
Mereka yang mempekerjakan juga.
Mempunyai kepastian tentang.
Hal-hal yang itu kemudian.
Menjadi kewajiban dari teman-teman.
PSP. Jadi ini sebetulnya.
Dimaksudkan untuk memberikan.
Perlindungan pada kedua belah pihak.
Dari kedua belah pihak sehingga.
Kemudian hal-hal yang tidak diinginkan.
Adanya ketidaknyamanan dari kedua belah pihak.
Teman teman pekerja rumah tangga ini.
Undang-undang ini yang tadi saya.
Mencakup tiga hal tersebut.
Jadi memang nanti secara advokatif.
Pekerja rumah tangga ini diakui secara
Sosial dan politik ya dari asisten rumah tangga.
Rumah tangga. Yang kedua adalah.
Rumah tangga ini.
Juga menjadi satu sektor.
Menjadi sektor pekerjaan. Oleh sebab itu,
Siapa pun nanti yang ada.
Di dalam rumah tangga itu.
Harus mempunyai kesadaran bahwa.
Rumah itu bukan hanya.
Satu tempat yang bersifat.
Relasinya adalah bersifat.
Altruistik ya, tetapi juga relasinya.
Ada relasi kerja di situ.
Dengan orang-orang yang sudah di dalam.
Kemudian yang selanjutnya kontrol sosial.
Tentu undang-undang ini.
Mengatur beberapa hal.
Pidana nanti masih.
Undang-undang ini akan.
Di dalam proses penuntutan.
pasalnya itu tentu saja
di kuhp kemudian juga
Di KUHP.
saya tidak mengatakan menambahkan

yang terpenting adalah memberikan

rumah tangga itu mereka bekerja dan
oleh sebab itu perlu mendapatkan
Menambahkan.
perlindungan fisik ataupun juga
Tapi ini secara politis sebetulnya yang terpenting adalah memberikan acknowledgement, social acknowledgement bahwa pekerja saudara-saudara kita yang bekerja di rumah tangga itu mereka bekerja dan oleh sebab itu perlu mendapatkan perlindungan, baik perlindungan fisik, perlindungan psikis ataupun juga.
Bu, ini terkait dengan tadi kalau kita
Bicara sangat ideal ya untuk proteksi.
Perlindungan mereka, hak hak mereka.
Kemudian terhadap adanya domestic violence.
Tapi di sisi lain kita juga akan bicara mengenai.
Profesionalitas bekerja. Pembantu rumah tangga.
Tadi Ibu katakan adalah pekerja profesional juga nantinya.
Dan diatur dengan undang-undang.
Terkait dengan hak dan kewajiban. Lalu bagaimana dengan
Pengaturan pola jam kerja.
Kemudian upah, apakah memang upah
Nanti akan diperhitungkan secara proporsional.
Tergantung dari UMR.
Masing masing provinsi atau seperti apa ini, Bu?
Mas Yuda, ini memang masih dalam proses pembicaraan ya.
dan karena ini
Sedang juga menunggu dinamika.
Yang ada di DPR terhadap.
Sudah mengantisipasi untuk membuat.
Satgas di bawah kantor staf presiden.
Dan kita sudah melakukan.
Politik dengan teman-teman di DPR.
Agar ini juga nantinya.
Ketika undang-undang ini.
Akan masuk di dalam pembahasan DPR itu.
Tidak membutuhkan waktu yang lama.
Kita mempunyai presiden.
UU TPKS ya, itu sangat cepat.
Undang-undang itu sudah bisa disahkan.
Nah, oleh sebab itu hal-hal yang menyangkut masalah.
Yang lebih detail.
Kita bahas bersama secara informal.
Draft undang-undang ini belum disampaikan kepada presiden.
Kepada pemerintah dan belum disampaikan kepada.
Pembicaraan kami adalah pembicaraan yang
Mengatur tentang proteksinya.
Seperti apa nanti pengaturan tentang.
Dan lain sebagainya.
Masih dalam pembicaraan yang.
Yang cukup dinamis. Nah, oleh sebab itu.
Memang masih kepada bagaimana nantinya.
Pekerja dan yang pemberi kerja itu.
Dapat dituangkan di dalam.
Bersifat formal. Itu dulu, Mas. Jadi
Termasuk hak kesehatannya.
Dan lain sebagainya itu nantinya.
Akan diatur di dalam.
Kontrak kerjanya itu. Sehingga.
Itu mengikat kedua belah pihak.
Ya, apa kewajiban dan hak.
Pekerjanya, kemudian hak dan kewajiban.
Dari pemberi kerja.
Nah, itu masih pada.
Proses yang penugasan. Meskipun memang.
Ada usulan misalnya.
Kita merefer kepada.
Jadi ini tentu saja.
Masih sangat dinamis.
harus mengomunikasikan ini kepada
Terus.
jelas undang undang ini sudah
terpaksa dan pemerintah siap mas
Di DPR.
Gerak.

maka kebijakan kita
memang sebetulnya juga
Pemerintah siap, Mas. Jadi tim.
meskipun itu belum
Lewat Satgas kita sudah cukup.
Cukup siap karena.
oleh bpr setidaknya kita
Karena ini sudah sangat lama RUU-nya, maka perbincangan kita memang sebetulnya juga berlandaskan kepada RUU yang existing. Meskipun itu belum sebagai sebuah rancangan undang-undang yang itu dikeluarkan oleh DPR. Setidaknya secara substantif kita sudah setuju.
Bu Ruhaini terakhir nih terkait.
Dengan tadi Ibu katakan salah satu.
Terjadi perubahan ya dari bagaimana.
Kita memberikan status sosial bagi.
Pembantu rumah tangga menjadi ART.
Apakah ini juga sedikit banyak akan
Merubah adanya dalam tanda kutip perbudakan.
Di dalam rumah tangga memang sudah berlangsung.
Cukup lama dengan.
Kedok ART ataupun pembantu rumah tangga ini?
Ya, jadi seperti yang
Tadi saya sampaikan, Mas, memang ada.
Banyak ya, banyak tipologi dari pekerja rumah tangga. Sehingga juga yang
Ini adalah dampak negatif dari apa.
ingin atur di dalam undang undang
Di persidangan. Dan.
Men,
Kalaupun misalnya ini.
Sekarang ini makin.
Makin adanya improvement ya dari.
Masyarakat sendiri dengan.
Pendidikan dari masyarakat, tetapi kita juga
Masih banyak menemukan aduan ya.
Pengaduan kasus-kasus ini di teman-teman.
Dan ini menunjukkan bahwa memang.
Attitude itu masih ada di dalam masyarakat.
Nah, oleh sebab itu.
Jadi undang-undang ini yang pertama.
Kali itu adalah social acknowledgement.
Bahwa mereka adalah pekerja dan kita harus memberikan.
Perlindungan terhadap mereka.
Syukur ya, syukur dia sebagai pekerja dan.
Sekaligus kita memiliki satu.
Yang bersifat altruistik bagaimana.
Yang lain itu akan lebih bagus.
Artinya zaman juga.
Itu sifatnya kontraktual, tetapi.
Juga keluarga keluarga Indonesia.
Kita dorong juga untuk.
Kekeluargaan yang memang kita miliki.
Sejak lama ya. Jadi sejak lama.
Sebetulnya di dalam masyarakat.
Kita itu sangat welcome ya.
Sebetulnya keluarga-keluarga Indonesia.
Di masa lalu itu welcome.
Untuk siapa yang.
Siapa-siapa, apakah itu tetangganya, apakah itu saudaranya.
Yang memang kurang beruntung.
Untuk tinggal bersama kita dan kita mengembangkannya.
Adalah satu relasi.
Kekeluargaan. Ya. Nah, itu kombinasi.
Dari dua hal itu yang kita harapkan, Mas.
Jadi ada hal yang bersifat.
Kontraktual, tapi sekaligus juga kita.
Tetap sebagai bangsa Indonesia.
Mengembangkan dan juga.
Apa itu namanya, merawat ya.
Kekeluargaan kita dan kegotong royongan kita.
Saya kira itu adalah satu nilai mulia.
Yang harus tetap kita sampaikan.
Kepada keluarga-keluarga Indonesia.
Jadi itu tidak boleh.
Kita juga memperbaiki.
Sehingga dua-duanya sebetulnya nantinya.
Kita bisa dedikasikan.
Untuk bisa melindungi.
Saudara-saudara kita yang mungkin.
Tidak terbiasa beruntung.
Apa namanya, Bapak Presiden selalu mengatakan bahwa.
Menolong itu adalah merupakan.
Nilai dan juga.
Sebetulnya anugerah ya.
Untuk bangsa Indonesia dan seharusnya.
Dengan nilai-nilai itu.
Kontraktual ya Mas Yuda.
Tetap kita jaga.
Bahwa siapa pun yang masuk di dalam rumah.
Tangga kita, rumah kita itu adalah.
Bagian dari keluarga.
Saya kira demikian, Mas Yuda.
Baik, terima kasih Ibu untuk perbincangannya pagi hari ini.
Selamat pagi, sehat selalu Bu.
Selamat pagi, Mas.
Sehat selalu. Terima kasih.